Ada Putri Duyung, ada pula yang mengenakan busana tradisional.
Inilah atraksi yang dilakukan komunitas selam bebas di Tulamben, Karangasem, Bali, Senin sore.
Ya, puluhan penyelam bebas dari berbagai daerah dan mancanegara ini merayakan hari jadi kemerdekaan dengan cara yang unik.
Mereka menggelar selam pinang.
Jika panjat pinang peserta harus memanjat pohon yang tinggi, para penyelam ini harus menyelam sedalam 5 hingga 30 meter.
Kemudian kembali ke permukaan tanpa alat bantu pernapasan.
Uniknya, para peserta mengenakan aneka kostum menarik mulai dari pakaian adat hingga toko kartun dan superhero.
Kita selam pinang dengan kostum, jadi semua peserta pakai kostum pilihannya masing-masing yang unik, yang indah, yang spesial.
I'm really pleased to participate in the celebration of Indonesian independence.
Yeah, it's a lot of fun, a lot of smiling faces.
Amazing. Yeah, it's really fun.
It's cool to see. Both of us, when we got here, we didn't even know about it. So it was like 2-3 days
Ago. And thanks to the good freediving community, then I got my costume.
Seru ya. Jadi Anda pilih lomba panjat pinang atau selam pinang?
Satu, dua, tiga, mulai.
Inilah pocong-pocong yang beradu kecepatan dalam lomba balap karung yang berlangsung di kawasan Terminal Kalideres Selasa pagi.
Lomba yang diadakan pengelola terminal ini untuk menyemarakan HUT ke-77 RI.
Selain balap karung, para peserta dengan dandanan ala pocong ini juga bertanding untuk memecahkan balon.
Dan yang tak kalah serunya adalah.
Lomba membawa terong sambil menari.
Perlombaan ini diikuti oleh 100 peserta yang merupakan sopir bus, kondektur, pengurus PO bus, hingga calon penumpang yang sedang menunggu keberangkatan.
Kami upayakan perlombaan itu yang menarik sehingga masyarakat bisa terhibur yang ada di Terminal Kalideres.
Meski mengadakan aneka perlombaan, pelayanan di Terminal Kalideres tetap berjalan normal dan tidak mengganggu aktivitas perjalanan penumpang.
Dan mengocok perut warga yang menonton. Di antaranya lomba.

Juga bertujuan mempererat tali persaudaraan warga sekaligus memberi hiburan bagi masyarakat.
Sempat 2 tahun ditiadakan akibat pandemi, lomba ini pun disambut antusias warga. Tim Liputan CNN Indonesia.